Lepas nggak?
Kok lo tau gue ada di sini?
Udah deh, gini gini gini.
Anggap aja makannya udah selesai.
Kalian langsung masuk, oke?
Udah ya makannya ya.
Gak mau ngedengerin ya.
Susah ya diaturnya ya.
Saya nggak takut ya.
Jam dari Om Al.
Aku disuruh kasih tahu Om Al.
Aku bakal kasih tahu Om Al.
Kurang ajar si Aldebaran.
Sampai suruh anak ini mata-matain gue.
Tapi kalau gue gak baik sama mereka.
Tadi tuh saya marah-marah karena.
Saya tuh lagi capek banget.
Tuh lihat tuh.
Tangan saya aja juga luka.
Bu Elsa takut ya?
Kok langsung jadi baik?
Ada yang takut teman-teman.
Sumpah ngejengkelin banget sih.
Gue keluar deh.
Cari udara seger.
Sabar Elsa, tahan, tahan, tahan.
Lepas nggak?
Kok lo tau gue ada di sini?
Lo ngapain di sini?
Diantar sama kakak lo.
Dan suaminya kan?
Ngapain lo di sini?
Dan kenapa lo harus di sini?
Gak usah ikut campur.
Lepasin tangan gue.
Jelas gue harus ikut campur.
Karena gue terlibat di dalamnya, Sa.
Dan lo perlu tahu, Sa.
Aldebaran akan mendapatkan cover majalah kita.

Kita akan memulai hidup baru.
Gue bakal bawa lo pergi dari sini.
Gue bakal tanggung jawab sama lo, Sa.
Daripada rasa cinta Nino ke lo.
Apa pun demi kebahagiaan lo, Sa.
Asal kita pergi dari sini.
Ya udah biar gue aja yang dongengin ya. Nggak apa-apa. Ya udah kalau gitu. Permisi dulu ya. Permisi Pak Bos. Andin. Aku mau ke kamar Rena, kamu mau ikut?
Katanya belum tidur. Kenapa? Aku mau didongengin, Ma. Kamu mau didongengin sama mama? Iya, Ma. Sini. Sambil tidur.